Dan ini Ferdy Sambo, kita lihat ini berjalan menuju ke ruang sidang.
Dan dikawal dengan sejumlah petugas dari kejaksaan dan beberapa saat lagi akan memasuki ruang sidang utama ini.
Karena memang tadi sebelumnya kita juga sudah menangkap visual sejumlah pengacara Verdi Sambo ini juga sudah menempati posisi mereka.
Artinya kemudian kita akan menunggu beberapa saat lagi sidang perdana Ferdy Sambo ini akan digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan sekaligus juga kita akan menunggu bagaimana hakim, ada tiga hakim yang akan nanti memimpin.
Persidangan kali ini, pembacaan dakwaan persidangan Ferdy Sambo.
Silakan duduk kembali.
Ya, kita sudah melihat ya di visual yang ditampilkan saat ini.
Silahkan kalau mau ambil gambar, saya berikan waktu sekitar 3 menit ya.
Tiga hakim yang akan menyidangkan sidang pembacaan dakwaan hari ini sudah memasuki ruang sidang utama.
Dan Verdi Sambo sebagai terdakwa juga sudah menempati kursi di dalam ruang persidangan ini.
Dengan aparatur lain seperti jaksa penuntut umum dan juga sejumlah pengacara juga sudah berada di tempat mereka masing-masing.
Untuk kemudian nanti akan memulai persidangan ini beberapa saat lagi.
Dan seperti yang kita ketahui, hari ini Senin 17 Oktober 2000.
Digelar sidang perdana.
Verdi Sambo, yaitu sidang pembacaan dakwaan yang berlangsung di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tata tertibnya dijaga.
Akan menghadirkan empat terdakwa yaitu Ferdy Sambo, Putri Candrawati, Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal.
Yang akan menjalani sidang perdana kali ini.
Dan inilah suasana di ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ini adalah pengacara dari Verdi Sambo dan ini juga merupakan jajaran dari jaksa penuntut umum. Cukup ya.
Baik, silakan mohon teman-teman pers meninggalkan ruangan sidang agar bisa kita buka sidang.